Nah, kita sekarang sudah bersama dengan Capres 02 Pak Prabowo Subianto.
Pak, kita mau tanya-tanya nih, banyak sekali sebetulnya yang menanyakan.
Bapak kan hobinya baca buku.
Katanya kalau keluar negeri atau keluar kota suka beli buku satu koper.
Itu betul ya Pak ya?
Kenapa sih Pak kok kayak gitu? Kan biasanya orang-orang tuh beli oleh-oleh.
Kenapa Bapak beli buku sampai satu koper, Pak?
Dan waktu kecil saya nggak pernah punya uang untuk beli buku.
Jadi sekarang mungkin ya agak-agak apa ya, mengejar ketertinggalan mungkin.
Terus yang kedua, Bapak kan dilihat di Instagram sering sekali menggendong kucing.
Memang Bapak suka pelihara kucing, Pak?
Oke, salah satunya kucing.
Dinamain Bobby, Pak.
Begitu aja gitu loh.
Karena saya pernah baca ya di mana itu apa itu ada bobcat gitu.
Jadi ya udahlah Bobby gitu.
bobby the cat makanya ya pak
Oke, nah yang terakhir Pak.
Katanya kalau misalnya Bapak suka di mobil jalan-jalan.
Ataupun sedang bepergian, Bapak suka ngemil salah satu cemilan favorit Bapak.
Itu betul, Pak?
Mentalnya hebat juga ya.
Kenapa Bapak suka coklat?
Tahu dari mana?
Coklat itu adalah sebetulnya memberi ketenangan, penenang.
Oke, kebahagiaan gitu, Pak.
Oh, penenang, oke.
Oke, terima kasih Pak Prabowo.